Informasi lainnya, Saudara, kereta Pasundan kelas relasi Bandung-Surabaya dilempari batu sekelompok orang saat melintas di kota Surabaya, Jawa Timur.
Terlihat sekelompok orang melempari batu saat kereta Pasundan melintas di Jalan Ambengan pada Kamis malam.
Dua penumpang terluka dan sejumlah kaca di 7 gerbong kereta pecah.
Belum diketahui identitas serta motif pelemparan batu.
PT KAI Daop 8 Surabaya telah melaporkan aksi vandalisme ini ke polisi.
Aksi vandalisme berupa pelemparan batu yang dilakukan oleh oknum tak bertanggung jawab tersebut.
Mengakibatkan beberapa kaca di rangkaian kereta api Pasundan.
Mulai dari kereta api ekonomi 1 sampai dengan ekonomi 7 pecah kacanya.
Dan juga dua penumpang kereta api Pasundan mengalami luka-luka.
Penumpang yang luka tersebut segera mendapatkan pertolongan dan pengobatan oleh petugas kesehatan KAI di Stasiun Surabaya Gubeng.